Hasil studi mengenai munculnya penyakit diabetes di tubuh orang yang terinfeksi COVID-19.
Diakui masih menjadi perdebatan di kalangan para peneliti.
Saat ini, kemungkinan tersebut tengah menjadi materi penelitian para ilmuwan di Indonesia.
Menurut ahli biologi molekuler Ahmad Rusdan Utomo,
Sejauh ini peneliti masih mengumpulkan data para penyintas COVID di Indonesia secara menyeluruh.
Untuk mengetahui apakah virus corona secara langsung menyebabkan kemunculan penyakit diabetes.
Dan bagaimana cara virus tersebut menginfeksi sel-sel yang berfungsi mencegah diabetes.
Kalau kita bicara COVID, itu disebabkan oleh virus namanya SARS-CoV-2, dan cara dia masuk ke manusia
Itu melalui reseptor protein manusia yang disebut dengan AC2.
Itu di permukaan sel.
Kalau kita lihat dari data biologi molekuler dari organ tubuh kita,
Lalu di selain organ paru, organ apa lagi? Nah,
Ada beberapa organ yang lain, tapi dalam pembahasan ini yang menarik ternyata
Itu banyak juga di pankreas.
Dan kita tahu pankreas adalah sel yang adalah organ yang memproduksi insulin.
Kenapa kita perlu insulin? Supaya gula darah kita terkendali.
Gitu. Ketua Satgas Penanganan COVID-19.
Ikatan Dokter Indonesia Profesor Zubairi Djoerban.
Mengungkapkan potensi kemunculan penyakit diabetes pada penyintas COVID.
Bisa terjadi karena sejumlah penyebab.
Mulai dari potensi pradiabetes yang tidak terdeteksi,
Atau akibat obat-obatan steroid yang digunakan saat menjalani perawatan COVID.
Sebagian besar mekanismenya tidak melalui merusak pankreas.
Kita dirawat di ruang rawat COVID.
dan kemudian saturasi oksigen kita rendah, kan diberi oksigen.
Nah, diberi oksigen itu akan cepat sekali membaik kalau diberi obat namanya dexamethasone.
Nah, dexamethasone ini memicu timbulnya diabetes yang pada stadium pradiabetes.
Jadi ada lagi kelompok lain yang muncul akibat pengobatan.

Dokter spesialis penyakit dalam Rumah Sakit Permata Depok, Intan Juwita,
Beberapa kali merawat pasien diabetes penyintas COVID-19.
Menurut Dr. Intan, kebanyakan pasien diabetes yang merupakan penyintas COVID.
Mengalami kondisi gula darah tinggi.
Seusai menjalani perawatan infeksi COVID di rumah sakit.
Meski demikian, Intan menegaskan pernyataan soal virus corona menyebabkan kerusakan pankreas.
Dan berpotensi menyebabkan diabetes, sejauh ini.
Masih memerlukan penelitian lanjutan.
Bapak ya.
Jadi pada pasien yang tidak mempunyai diabetes sebelumnya juga dapat menyebabkan
Kadar gula darah yang tinggi.
Itu diakibatkan karena infeksi COVID-19-nya sendiri.
Ataupun karena penggunaan obat-obatan seperti steroid.
Terjadi kerusakan sel beta pankreas.
Atau karena penggunaan steroid tadi.
Dokter lulusan Universitas Syiah Kuala ini menyarankan penyintas COVID menerapkan
Pola hidup sehat dengan rutin berolahraga.
Mengkonsumsi makanan sehat yang mengandung banyak sayur dan buah.
Ia menambahkan, penyintas COVID juga perlu rutin melakukan cek kesehatan.
Untuk memantau kadar gula darah setidaknya sekali setahun.
Menjaga berat badan ideal juga sangat penting untuk mengurangi risiko terkena diabetes.
Hal ini bisa dilakukan dengan menghitung asupan kalori yang masuk ke dalam tubuh.
Sufiani Tanjung, Andika Surahmanto, Jakarta.